Pasti bisa. Ya. Baik, Om. Ya, Diandra kan sahabatnya Alia. Dan Alia juga udah nganggap
Sebagai saudara sendiri kan. Jadi pasti Alia akan ngelakuin.
Apa aja. Makasih ya, Alia. Kamu udah mengorbankan banyak waktu kamu untuk membantu keluarga.
Pak Prayoga? Ya gue bilang lu kecelakaan.
Juga dirawat di sini. Tapi ya sayangnya.
Kayak Pak Prayoga nggak peduli deh. Dan dia tetap.
Akan nuntut lo karena lo udah nyelakain Diandra. And you know what? Dia tuh marah banget.
Tapi ya sayangnya kayak Pak Prayoga nggak peduli deh.
Dan dia tetap akan nuntut lo karena lo udah nyelakain Diandra. And you know what? Dia tuh marah banget loh. Ya, tapi semua
Itu berubah karena gue berhasil untuk mencegah Pak Prayoga ketemu.
Lo. Dan untuk ya sementara melupakan masalah ini dulu lah. Ya, lu kan gimana pun juga masih menantunya kan?
Dan ya mungkin sekarang dia lagi emosi kali, makanya dia marah, ya kan? Tapi gue akan berusaha untuk tetap baik-baikin dia.
Sama dia supaya akhirnya dia bisa luluh dan.
si pendono sudah bersedia untuk mendonorkan darahnya
Dasar bego lu, Mit. Habis ini lu tuh bakal out selamanya.
Dari hidup gue dan dari keluarga Om Prayoga. Aman selamanya. Dan gue bakal dapat.
Mereka. Lu tunggu sini. Gimana? Berhasil? Sudah, Om. Dan
Darah untuk seorang pasien yang sedang membutuhkan darah.
Saya saat ini tanpa imbalan apa pun. Tertanda hamba Allah. Oh, aduh, Al, terima kasih ya.
Memang luar biasa. Kamu bukan hanya sekedar temannya Diandra.
Tapi kamu sudah seperti saudara. Om anggap kamu.
Sudah menjadi bagian dari keluarga kami. Iya, Om. Itu kan udah kewajiban Alia untuk selalu bantu keluarga Om. Permisi, Bapak dan Ibu semua. Si pendonor sudah
Bersedia untuk mendonorkan darahnya. Dan sudah siap sekarang. Jadi kita bisa lakukan operasinya secepatnya. Mbak Diandra, Mbak juga sudah siap.
Kan? Iya dok, saya sangat siap sekali. Lakukan secepatnya dok. Saya sangat ingin anak saya itu segera sembuh.
Kami semua akan melakukan yang terbaik, Bu.
Dan sekarang tolong.
Bapak dan Ibu dan semuanya.
Tolong keluar sebentar.
Biar kami mempersiapkan semuanya untuk Mbak Diandra.
Sabar ya, Nak. Kami semua berdoa demi untuk kesembuhan kamu. Iya, Pak, makasih. Ya. Mudah-mudahan.
Menerima darah saya bisa segera sembuh ya, Sus.
kami semua berdoa
kami semua berdoa
demi untuk kesembuhan kamu
Sudah boleh dilihat kok, Pak, Bu. Tapi sebentar saja ya, karena pasien masih dalam masa pemulihan. Ya, tapi

Bisa melewatin ini semua, sayang.
Jangan lupa dengan janjimu, Diandra.
Si pendonor darah itu sudah memberikan jasa yang sangat besar untuk menyelamatkan nyawa.
Siapa pun orang yang akan mendonorkan darahnya buat aku.
Akan Diandra angkat sebagai saudara Diandra.
Apa nggak sebaiknya tinggal dikasih uang aja, Pak?
Orang-orang lain juga kebanyakan begitu.
Mama rasa itu hal yang wajar kok.
Kasih aja uang.
Kalian bagaimana sih?
Kalau uang itu pasti.
Kamu kan pernah janji.